Menteri Luar Negeri Retno Marsudi kerap dijadikan ikon berbusana.
Terutama di kalangan pegawai negeri sipil dan diplomat.
Sebagai Menlu, Retno kerap bepergian ke luar negeri.
Dan melakukan pertemuan dengan banyak pejabat negara sahabat.
Retno terkadang menghabiskan waktu hingga 3 minggu setiap bertugas.
Nah, saat tugas lama seperti ini,
Sebenarnya bagaimana Bu Retno memastikan bahwa busana yang dipakai
Tidak membosankan dan nampak itu-itu saja.
Berikut tips dan trik mempadu padankan aksesoris.
Ala Menteri Luar Negeri saat bepergian.
CNN Indonesia, saya Retno Marsudi. Nah, baju-bajuku sebenarnya adalah baju-baju yang cukup simple ya. Hitam itu adalah warna formal yang biasanya dipakai.
Sehingga aku berusaha untuk bermain dengan aksesori.
Baik berupa bros, anting tentunya, dengan scarf.
Bermain dengan scarf, kadang-kadang bermain dengan kacamata juga.
Jadi kalau kita ngepak kan paling tidak sesedikit mungkin.
Tapi kayaknya kita ganti terus.
Mas Triawan Munaf pergi ke Bandung.
Terus ada artis Indonesia, seniman Indonesia yang bikin seperti ini.
Beliau tahu kan aku suka pakai bros.
Terus dia bilang, "Eh, mau nggak? Ini ada yang bagus."
Jadi ini kalau aku pakai baju putih dalam.
Terus aku pakai jas, tengahnya aku kasih ini aja.
Dan ini orang melihatnya, "Loh, ini bagus, ini bikinan mana?" No, this bikinan Indonesia.
Terus kemudian kadang-kadang brosnya nekat nih, kayak gini nih.
Jadi ada di satu pameran di Indonesia, ini kayak prakarya anak TK.
Tapi lucu banget, ini adalah bros.
Jadi kadang-kadang aku pakai baju hitam semua, tiba-tiba aku tempelin ini saja.
Ini sudah jadi sesuatu lah, sudah statement lah.
Terus kemudian misalnya besok.
Pakai baju hitam lagi, diganti dengan bros yang lain.
Misalnya ini ditaruh di sini udah beda lagi.
Nah, terus kadang-kadang aku main juga dengan Obi.
Jadi ini yang biasanya untuk kasih aksen juga kalau udah bosen hitam-hitam terus.
Tiba-tiba ini bikinan Indonesia semua loh.
Kita pakai ini untuk jadikan satu aksen.
Nah, belum lagi main di
Nah, salah satu yang menjadi andalan saya adalah scarf seperti ini.
Jadi aku kalau ke mana-mana suka cari scarf.
Dan biasanya kalau aku pakai hitam-hitam aja atau putih hitam, kalau pas ini cuma dikasih ini aja udah.
Kita udah jadi beda lagi.
Kalung kalau emang lagi polos banget, pakai kalung.
Lagi ini kalung adalah buatan Indonesia.
Dan aku juga punya langganan beberapa pengrajin untuk aksesori.
Aku karena biasanya lebih banyak bermain dengan ball.
Jadi aksesori kalau untuk perempuan sangat membantu di dalam perjalanan untuk tampil beda.
Apalagi kalau perjalanannya adalah perjalanan panjang.
Jadi tinggal bermain dengan aksesori.
Dan saya kira aksesori kan nggak berat ya.
Jadi kita bisa.
Tapi sebenarnya barangnya itu juga.